Kalau menurut saya keberhasilan suatu usaha maupun BUMDes itu dari pertama dari keyakinan. Kita.
Harus yakin bahwa setiap pekerjaan itu pasti ada hikmahnya, ada nilainya. Seperti kita sholat.
Tidak ada nilainya, tapi di akhirat nanti kita akan menjumpai. Itu sama. Kalau BUMDes itu kalau kita
Tekuni totalitas, terus jujur, apa adanya, insya Allah nanti bisa akan maju. Sesaat lagi.
Anda akan menyaksikan CNN Indonesia Hero in association with.
Ini adalah pengalaman pertama Reza bermain bakia, sebuah permainan tradisional yang biasa.
Dimainkan oleh anak-anak desa tempo dulu. Ia
Bersama dua orang temannya berjalan dengan menggunakan sandal panjang berbahan kayu. Dalam.
Bahasa Jawa, sandal dengan pengikat kaki berbahan ban bekas itu disebut bakia.
Permainan ini sering dilombakan. Siapa cepat tiba di garis finish, dialah pemenangnya. Meski
Terlihat sederhana, sulit memainkannya, termasuk bagi Reza yang masih asing dengan permainan ini.
Selain bakia, ada pula permainan tarik tambang dan lainnya. Mereka yang bermain bukan sedang mengikuti.
Lomba 17-an, melainkan menjajal berbagai permainan tradisional di objek wisata Kampung Dolanan Sidowayo.
Mulai ditinggalkan oleh masyarakat maupun anak-anak sudah tidak mengenal lagi dengan kampung dolanan.
Kampung Dolanan Sidowayah dikelola oleh BUMDes Sinergi sejak dibangun pada tahun 2016.
Di awal pembangunannya, objek wisata yang berada di lahan seluas 1 hektar ini.
Menggunakan dana desa yang bersumber dari Kementerian Desa PDTT.
Kalau dana desa tahun 2016 kita membuat edukasi Kampung Dolan Sidowayah itu ada.
Ya, sekitar antara 20 sampai 27 juta itu ada.
Lah itu kita buat makeover.
Karena di rumahnya Mbah Demang itu dulu rumahnya bagus.
Tetapi karena sudah keluar semua keluarganya dan ditinggalkan sama pemiliknya.
Itu tidak terawat, kotor, kelihatan kotor.
Kelihatan tidak terurus, sehingga kami berinisial untuk mengambil view-nya untuk Kampung Dolanan.
Selain pembangunan infrastruktur, dana tersebut juga digunakan untuk melatih para fasilitator.
Mereka adalah para pemuda anggota Karang Taruna Desa Sidowayah.
Ada 34 orang pemuda yang bekerja di Kampung Dolanan Sidowayah atau KDS.
Mereka rata-rata adalah lulusan SMA.
Dengan menjadi fasilitator permainan, mereka mendapatkan upah Rp100.000 per rombongan wisatawan yang berkunjung.
Pada tahun pertama obyek wisata ini dibuka, Imron mengaku sempat menghadapi kesulitan.
Banyak pemuda yang menghentikan kontribusinya menjadi fasilitator.
Namun, dengan pendekatan sosial, kini banyak pemuda di desa ini yang semakin peduli.
Memajukan obyek wisata ini.
Pada waktu itu gampang, karena apa? Harapan dari warga atau Karang Taruna itu bekerja di desa.
Nanti pendapatan juga akan banyak, tetapi bertolak belakang.
Penghasilannya belum banyak sehingga banyak yang keluar dari KDS.
Karena pada waktu itu juga banyak tamu, tetapi bayarannya kan tidak sebanding dengan kerjanya.
Ardianto Rozali adalah salah satu pemuda Desa Sidowayah yang setia bekerja sebagai fasilitator di objek wisata ini sejak tahun 2016.
Bagi mahasiswa jurusan ekonomi salah satu perguruan tinggi swasta di Surakarta ini, pekerjaan ini bukan untuk mengejar keuntungan semata.
Yang muda yang berkarya.
Nah, dari situ kami dari Karang Taruna Desa, khususnya Desa Sidowayah,
Itu memiliki statement bahwasanya kita yang muda kenapa tidak berkarya seperti itu. Nah.
Ternyata kita yang muda ini alhamdulillah dipercaya oleh pemerintah desa, bahkan didampingi oleh pemerintah desa, BUMD, dan juga lembaga-lembaga yang lain.
Kita diberikan modal untuk membangun wisata Kampung Dolanan Sidowayah seperti ini.
Hingga pada akhirnya semua yang ada di sini merupakan pemberdayaan masyarakat.
Jadi yang di sini itu yang kita cari bukanlah nominal rupiah saja.
Meskipun itu yang ya bukan hal besar yang kita cari.
Tapi yang lebih kita cari adalah pemberdayaan masyarakat sehingga bisa memajukan desa kita tercinta.
Selain 27 permainan, Kampung Dolanan Sidowayah juga menyediakan paket wisata edukasi lain.
Belajar menjadi seorang petani misalnya.
Untuk bisa menjajal berbagai kegiatan di objek wisata ini, setiap anak membayar 60 hingga 90 ribu rupiah, tergantung paket kegiatan yang dipilih.
Pada tahun 2017, Kampung Dolanan Sidowayah mampu meraup pendapatan sekitar 467 juta rupiah.
Kemudian meningkat pesat di tahun berikutnya.
Sepanjang tahun 2018, objek wisata ini telah dikunjungi lebih dari 12.000 pengunjung.
Dengan pendapatan mencapai hampir Rp709.500.000. Geliat wisata di Desa Sidowayah berawal dari tempat ini, Umbul Kemanten. Mata air yang terletak
Di perbatasan Desa Sidowayah dengan Desa Wunut ini memiliki keunikan tersendiri. Airnya jernih dan dikelilingi pohon beringin yang eksotis. Umbul Kemanten telah menjadi tujuan wisata Desa Sidowayah jauh sebelum BUMDes Sinergi.
Sejak tahun 2016 mulai dikembangkan oleh Imron bersama Hapsoro, mantan kepala desa Sidowayah.
Tantangan terbesar yang dihadapi oleh pemerintah desa kala itu adalah minimnya keahlian warga desa dalam mengelola industri wisata.
Hapsoro sempat kesulitan mengajak BUMDes dan warga berperan aktif menjadikan Umbul Kemanten sebagai destinasi wisata andalan di Sidowayah.
Kesiapan sumber daya manusia, warga atau masyarakat untuk mengelola usaha wisata di desa ini menjadi tantangan terbesar saat itu.
Apa yang Bapak lakukan pada saat itu supaya mereka juga mau berkontribusi terlibat membangun kegiatan usaha di desa ini?
Loyalitas dan juga pandangan bagaimana ke depan desa ini akan maju.
Inilah yang pertama kita lakukan.
bukan kepada saya kepada desa untuk maju untuk berpikir lebih canggap kepentingan

Depan lebih panjang.
Banyak juga mungkin desa-desa di Indonesia yang mempunyai potensi wisata, ingin menjadi sebuah desa wisata begitu.
Namun mereka juga terbatas dengan masalah sumber daya manusia, kesiapan masyarakatnya begitu.
Loyalitas yang Bapak maksud, cara untuk mengatasi masalah itu agar mereka loyal, setia kepada desanya seperti apa nih Pak?
Kalau orang Jawa bilang handarbeni.
Kepedulian kepada desa.
Bagaimana desa kita yang tanah tumpah darah kita ini bisa berkembang, bisa maju.
Sehingga di sini nanti akan dinikmati oleh seluruh masyarakat desa.
Kerjasama BUMDes Sinergi di bawah kepemimpinan Imron dengan Hapsoro yang kala itu menjabat sebagai Kepala Desa Sidowaya.
Objek wisata Umbul Kemanten berhasil menambah pendapatan asli desa rata-rata Rp483.321.000 per tahun selama tahun 2016 hingga
2018. Kesukaannya teman-teman, misalnya.
Merah, kuning, hijau atau Ide ini muncul karena banyaknya teman-teman yang nganggur.
Mulai dari satu nganggur, semuanya ikut nganggur.
Nah, ketika ngopi bareng kita sharing-sharing, gimana kalau kita buat sebuah usaha untuk memandirikan atau memberikan penghasilan bagi kita sendiri.
Nah, akhirnya mulai dari rapat Karang Taruna terbentuklah ide hidroponik dan hidrogel. In association with. In association with. Sukses mengelola objek wisata Umbul Kemanten.
Di Dukuh Gondang. Dulu, lokasi ini merupakan lahan tidak produktif.
Dari dana desa yang diberikan oleh Kementerian Desa PDTT untuk Desa Sidowayah sebesar 700 juta rupiah pada tahun 2017.
Juta rupiah digunakan untuk membangun objek wisata ini.
Selain membangun embung, dana tersebut juga digunakan untuk membangun infrastruktur.
Berupa akses jalan menuju objek wisata serta jalan antar dusun yang bisa digunakan oleh wisatawan dan warga.
Dari internet, Mas, kita cari-cari, akhirnya dapat tempat ini.
Saya kira ini bagus sekali ya, suasana pedesaan seperti ini bisa dikembangkan untuk wisata anak-anak gitu.
Tak hanya mengelola objek wisata rintisan BUMDes Sinergi.
Imron juga merangkul setiap warga yang ingin membuka usaha pariwisata di Desa Sidowayah.
Hingga tahun 2019 ada tiga objek wisata yang dikelola oleh masyarakat dan bekerja sama dengan BUMDes Sinergi.
Di antaranya Omah Aneka Satwa dan Seni atau Oase di Dukuh Kayuhan.
Objek wisata edukasi tertib lalu lintas di Dukuh Kauman.
Adalah Syifa Wilzamudin yang akrab disapa Wilzam, perintis agrowisata Hidromulyo.
Mahasiswa semester 8 sebuah perguruan tinggi negeri di Surakarta ini.
Berkarya dengan menjadi fasilitator pembuatan tanaman hias hidroponik dan hidrogel.
Sejak usaha ini dirintis bersama 20.
Temannya di Karang Taruna pada Desember 2008.
Banyak wisatawan yang tertarik belajar bercocok tanam dengan teknik ini.
Agrowisata ini menjadi salah satu kegiatan yang disediakan dalam paket wisata Kampung Dolanan Sidowayah.
Meski belum banyak menghasilkan pundi rupiah.
Namun kelompok agrowisata Hidromulyo yang dikelolanya.
Kerap menerima pesanan tanaman hias.
Alhamdulillah dengan adanya geliat wisata dari Desa Sidowayah.
Saya sendiri sebagai pemuda dari Desa Sidowayah.
Mempunyai kesempatan untuk berkontribusi di bidang wisata.
Terutama dari Karang Taruna Dukuh Sidomulyo.
Dari dukuh saya sendiri.
Mengembangkan sebuah wisata atau ide.
Dari awalnya itu asal usulnya.
Ide ini muncul karena banyaknya teman-teman yang nganggur.
Mulai dari satu nganggur, semuanya ikut nganggur.
Nah, ketika ngopi bareng kita sharing-sharing.
Gimana kalau kita buat

Memandirikan atau memberikan penghasilan bagi kita sendiri.
Nah, akhirnya mulai dari rapat Karang Taruna terbentuklah ide hidroponik dan hidrogel.
Yang dikelola secara mandiri oleh warga.
Dengan memasukkannya ke dalam paket wisata yang ditawarkan kepada pengunjung.

Desa Sidowayah terletak di Kecamatan Polanharjo, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Desa ini dihuni oleh sekitar 3.000 orang penduduk.
Mayoritas berprofesi.

Menyimpan potensi pertanian yang besar pada tahun.

Melalui BUMDes Sinergi, Imron mendirikan Joglo Pertanian.
Joglo pertanian menjadi pusat pelatihan bagi warga desa.
Tak jarang, joglo pertanian juga menjadi objek studi banding berbagai kalangan dari luar Sidowayah.
Dari 200 hektar luas desa Sidowayah, 183 hektar di antaranya adalah lahan pertanian.
Dan setiap hektar sawah bisa menghasilkan sekitar 7 ton padi per tahun.
Ketika kami di desa itu diserai sama Pak Apsoro SK.
Maka kami harus totalitas memberhentikan semua pekerjaan saya.
Karena ini amanat dari desa untuk memajukan desa.
Dan kita tahu sendiri BUMDes, kita berkaca di BUMN.
BUMN aja bisa enak, bisa mensejahterakan baik keluarga maupun.
Masyarakat ataupun orang-orang yang membutuhkan.
Tak hanya menata desa wisata, BUMDes Sinergi juga menggenjot produktivitas pertanian di Desa Sidowayah.
Penjualan gabah dengan sistem tebas menjadi permasalahan utama yang dihadapi para petani di desa ini.
Gabah dijual rata-rata Rp4.000 per kilogram.
Untuk menekan biaya produksi dan meningkatkan penghasilan petani, bersama BUMDes Sinergi, Imron memutar otak.
Salah satu inovasi yang dikembangkan oleh BUMDes Sinergi adalah pemanfaatan alga atau lumut untuk bahan baku pembuatan pupuk.
Bibitnya sendiri diambil dari?
Kita ambil dari luar dengan pendampingan anak-anak Undip itu kita diberi pembelajaran untuk mengembangbiakan yang namanya.
Nah, proses pengembangbiakan alga ini sendiri seperti apa, Pak?
Kalau proses pengembangan biakan dari alga sendiri kita pakai box dan kita pakai aerasi.
Atau dengan disingkat dengan pakai mesin yang namanya aerator untuk memasukkan O2 ke dalam box-box yang seperti ini.
Supaya alganya berkembang dengan baik, begitu. Alga bisa berkembang biak dengan
Nah, sebenarnya penggunaan pupuk kloten, pupuk cair berbahan dasar alga ini.
Bedanya atau kelebihannya apa dibandingkan dengan pupuk lain, Pak?
Sebetulnya ini hanya pupuk sampingan atau pupuk tambahan aja.
Karena semakin lama tanah kita kan dengan pupuk kimia itu tidak semakin gembur.
Malah semakin mengeras, mengeras, mengeras, akhirnya tanah menjadi keras, tidak bisa ditanami.
Nah, dengan adanya pupuk kloten itu kita bisa meremediasi.
Remediasi tanah agar tanah itu bisa gembur lagi dan sisa-sisa pupuk kimia itu bisa diserap oleh kelotengnya.
Nah, kalau kita bicara tentang nilai ekonomi, pupuk ini juga mendatangkan nilai ekonomi yang cukup begitu.
Sebenarnya nilai jualnya sendiri berapa? Seperti apa?
Kalau nilai jualnya kita sudah ada MOU dengan anak-anak Undip karena dia sebagai inisiator untuk pengembangan pupuk kloten ini.
Itu harga HET dari BUMDes maupun dari pengepul-pengepul lain atau distributor lain itu HET-nya adalah 40.000 ke konsumen.
per satu liternya
Rupiah per.
Per 1 liter.
per satu belas
per satu belas
per satu belas
per satu belas
Sejak November 2018, pupuk Chlorella Klaten atau Kloten berbahan alga ini mulai digunakan oleh petani di Desa Sidowayah.
Kandungan kloten yang bersifat basa ini mampu menetralkan keasaman tanah, menyerap logam berat, dan meningkatkan aktivitas mikroba penyubur tanah.

waktu penggunaannya habis penggunaan tanah kita juga menerima penggunaan tanah
Sebelum tanam, saya aplikasikan kepada tanah dengan cara penyemprotan.

Kelanjutannya habis tanam kira-kira umur 1 bulanan lebih, semprot lagi, continue seperti itu.
Dulu tanahnya dulu seperti apa, sekarang seperti apa?
Ya biasanya tanahnya lengket, jadi gembur, Pak.
Tanah itu seperti anyep lah.

Imron cerdas memanfaatkan sumber daya alam di desanya.
Guna meningkatkan pendapatan Desa Sidowaya pada tahun 2008.
BUMDes Sinergi merintis usaha produksi air mineral Air Sinergi.
Air yang digunakan bersumber dari mata air Umbul Kemanten.
Karena masih dalam skala kecil, usaha produksi air mineral ini dikerjakan oleh seorang pegawai.
Selain menjadi sumber pendapatan asli desa.
Air sinergi juga berpotensi besar menjadi lapangan pekerjaan di desa ini.
Berjalannya waktu sampai satu hari itu sampai 50-an galon.
Ya, saya sebagai warga Sidowayah, saya cukup bangga dengan BUMDes Sinergi.
Saya tidak usah jauh-jauh mencari lapangan pekerjaan di luar sana.
saya bekerja di desa sendiri juga bisa
Di desa sendiri juga bisa.
Imron terbilang sukses menjalankan berbagai usaha yang dikelola oleh BUMDes Sinergi di Desa Sidowayah.
Dari sektor wisata saja, pendapatan asli desa atau PAD tahun 2018 yang dihasilkan.
Dari objek wisata Umbul Kemanten dan Kampung Dolanan Sidowayah mencapai lebih dari 145 juta rupiah.
Di sinilah Imron tinggal bersama istri dan dua anaknya di Dukuh Sikepan.
Pria kelahiran Surabaya, 23 Maret 1975, lulusan SMK ini tak pernah membayangkan dirinya menjadi direktur sebuah badan usaha milik desa.
Dulu, ia berprofesi sebagai peternak ikan.
Ia menanggalkan bisnis yang dirintisnya sejak tahun 2005 tersebut setelah dipilih menjadi Direktur BUMDes Sinergi.
ia menanggalkan bisnis yang dirintisnya sejak tahun dua ribu lima tersebut setelah dipilih menjadi direktur bumdes sinergi
ia menanggalkan bisnis yang dirintisnya sejak tahun dua ribu lima tersebut setelah dipilih menjadi direktur bumdes sinergi
Kalau wisata pertanian itu kita bikin sekolah.
Karena mengingat zaman sekarang itu untuk petani itu sangat sangat sedikit sekali generasinya.
Kalau di sini generasinya sudah mulai agak berkurang karena banyak yang ingin kerja di pabrik.

Dengan adanya BUMDes, ini kita membuat sekolah pertanian.
Sehingga anak-anak pemuda itu dengan pertanian itu ternyata bisa mendapatkan penghasilan yang baik, yang banyak untuk sekelas UMK di Klaten itu bisa.
Kesabaran Imron mengelola BUMDes Sinergi tak lepas dari dukungan Siti Rahmani, istrinya.
Di mata Siti, Imron adalah sosok yang disiplin dan tegas.
Sih sebenarnya juga gimana ya, mau meninggalkan apa ternaknya sama ikannya juga serasa berat. Tapi ya mau gimana lagi, demi apa bangun Sidowayah untuk lebih maju ya saya dukung. Sampai sekarang ini ya semua alhamdulillah berjalan lancar.
Yang diprogramkan oleh pemerintah desa dan BUMDes.
Komitmen yang dimilikinya untuk membangun desa Sidowayah tak pernah berkurang.
Membangun kemandirian desa lewat BUMDes Sinergi yang dipimpinnya.
Selaras dengan makna nama sinergi Sidowaya Inner Energy.
Kekuatan membangun perekonomian.
Masyarakat lahir dari potensi desa yang dimiliki.
Ia berharap selalu ada generasi muda yang siap meneruskan upayanya menata wisata di Desa Sidowayah.
Desa itu merupakan sumber dari segalanya.
Perekonomian itu kalau dibangun dari desa, insya Allah semua akan maju.
Kalau tidak dibangun dari desa, perekonomian juga nggak akan maju.
Jadi desa itu sangat luar biasa kalau kita kelola dengan benar, kita kelola dengan pas.
Insya Allah perubahan juga akan lebih baik.
Dan urbanisasi, terutama urbanisasi di sektor lain itu juga akan mempengaruhi.
Kalau ada BUMDes, insya Allah semua urbanisasi itu bisa kita rem dengan adanya BUMDes, ada pekerjaan yang ada di desa.